Kami sudah terhubung lewat Skype dengan pakar hubungan internasional Universitas Binus, Tia Mariatul.
Saat ini berada di Jakarta. Selamat sore, Mbak Tia.
Selamat sore, Mbak Eva.
Ya, 128 negara mendukung, kemudian ada 9 menolak, 35 abstain, dan 21 memilih menyatakan tidak hadir atas resolusi tersebut.
Sebetulnya apa kekuatan hukum dari resolusi Majelis Umum PBB ini?
Mbak Eva, kalau kita bicara mengenai sejarah resolusi PBB dari mulai terjadinya konflik Palestina-Israel, ini sebetulnya kita pesimis, Mbak.
Karena kita melihat dari sejak tahun 48 ya, terjadinya konflik, kemudian terjadi perang Arab dan Israel tahun 67.
Kemudian muncul lagi beberapa resolusi dan yang terbaru sekitar tahun 2016.
Itu satu pun tidak ada yang membuahkan hasil.
Menuju perdamaian antara konflik Palestina Israel ini.
Jadi itu hanya sebatas resolusi PBB begitu.
Kita mengharapkan dengan resolusi itu sebetulnya ada jalan keluar.
Apa yang mereka janjikan yang dengan istilah two state itu bisa terrealisasi.
Tapi sampai hari ini tidak ada satupun dari resolusi itu yang membuahkan hasil.
Terutama berpihak kepada kepentingan Palestina.
Karena dari berbagai resolusi itu justru Palestina satu persatu kehilangan wilayahnya.
Jadi kalau kita lihat di peta itu kalau kita kasih warna hijau.
Palestina itu hanya tinggal sedikit, yaitu di kisaran Ramallah, kemudian di Gaza, kemudian di East Jerusalem.
Itu hanya tinggal titik-titik begitu Mbak Eva.
Nah, ini tentu saja sangat merugikan Palestina.
Demikian juga dengan beberapa agreement dari mulai Oslo 1, Oslo 2.
Itu perjanjian antara PLO dengan pihak Israel.
Itu sebetulnya ada semacam keuntungan seharusnya untuk Palestina.
Tapi justru berbagai wilayah Palestina satu persatu lepas begitu, Mbak Eva.
Jadi kalau ditanya apakah resolusi PBB ini akan menghasilkan satu keputusan yang memang menjadikan perdamaian di kedua negara ini.
Karena dari segi historinya ya, dari segi sejarah, dari mulai 48 sampai sekarang itu tidak ada hasilnya.
Baik, artinya tidak ada bedanya dengan resolusi Dewan Keamanan PBB yang kemudian.
Diveto oleh Amerika Serikat.
Iya betul, tidak ada hasilnya.
Justru saya khawatir dengan vetonya Amerika Serikat ini.
Walaupun pada realisasinya Amerika Serikat tidak didukung oleh seluruh negara ya.
Terutama kita melihat pemegang hak veto di PBB itu kan ada Perancis, ada Inggris, kemudian ada Tiongkok begitu ya.
Semuanya Rusia, tidak ada yang berpihak kepada Amerika Serikat.
Namun ini jangan dianggap remeh.
Karena kalau Amerika Serikat sudah announce sesuatu dan membackup Israel.
Tidak di backup pun itu Israel bisa mencaplok satu persatu wilayah Palestina begitu.
Apalagi ini diumumkan bahwa Yerusalem Timur itu menjadi ibu kota Israel, ini tetap harus diwaspadai begitu ya.
Artinya mereka punya satu trik atau strategi yang luar biasa Israel ini.
Bagaimana bisa mengambil secara keseluruhan wilayah Palestina.
Jadi janji dua negara itu saya pikir.
Hanya tinggal wacana begitu ya?
Saya malah mencurigai bahwa wacana dua negara itu tidak ada.
Jadi Israel berharap memang satu negara, jadi Palestina di bawah kendali Israel begitu.
Karena sekarang pun Mbak Eva banyak sudah warga Palestina yang pindah menjadi warga negara Israel.
Karena tidak kuat menerima tekanan dari pihak Israel.
Kalau langsung bisa ke sana, kita bisa melihat perbedaan itu begitu ya.
Jadi banyak warga yang sudah merelakan mereka untuk menjadi warga negara Israel.
Terutama di wilayah West Bank, kemudian di Ramallah, itu banyak sudah yang pindah warga negara.
Nah, ini dikhawatirkan kalau East Jerusalem sudah menjadi wilayah Israel.
Yang bernama negara Palestina itu tidak ada.
Jadi wacana dari beberapa negara dan juga dari Amerika Serikat untuk menjadi mediator konflik ini.
Yaitu menjadi dua negara itu hanya omong kosong.
Pikir ya. Baik, Kalau sampai ini terjadi, East Jerusalem menjadi ibu kota Israel begitu.
Memang resolusi tidak mengikat, tapi apakah mungkin kemudian Amerika mengatakan bahwa mereka masih tetap akan melanjutkan?
Meletakkan kedutaannya di Yerusalem.
Apakah kemudian pelanggaran atas resolusi sidang umum PBB ini memungkinkan untuk diberikan sanksi?
Misalnya dibawa ke Mahkamah Internasional, Mbak Tia.
Mengenai Mahkamah Internasional, Mbak Eva, kita melihat Mahkamah Internasional ini hanya tajam ke bawah.
Kita melihat kasus bagaimana kita dengan Malaysia dengan kasus Sipadan Ligitan.
Kita kalah ya saat itu dan kemudian Sipadan Ligitan lepas dan menjadi milik Malaysia itu juga diputuskan oleh Mahkamah Internasional.
Kemudian beberapa konflik yang lain juga diputuskan oleh Mahkamah Internasional.
Termasuk juga persoalan agresi dan juga genocide.
Apakah keputusan Mahkamah Internasional juga ini berfungsi untuk konflik Palestina Israel?
Kalau berfungsi untuk konflik Palestina Israel, saya pikir ini sudah selesai.
Konflik dua negara ini yang jelas Israel mengokupasi secara ilegal wilayah negara orang lain.
Tapi ini seolah ada pembiaran begitu.
Jadi kita sebetulnya sudah banyak kehilangan harapan.
Baik dari negara-negara Arab di Timur Tengah.
Kemudian kita berharap PBB.
Negara mendukung adanya negara Palestina.
Atau tidak setuju dengan apa yang diumumkan oleh Trump.
Tapi kenyataannya sampai hari ini.
Kita tetap konflik Israel dan Palestina ini terjadi.
Kemudian kita berharap dari PBB ini mengeluarkan resolusi.
Sudah juga terjadi.
Tapi perdamaian juga tidak terjadi sampai hari ini begitu ya.
Kemudian kita terakhir harapan kita di Mahkamah Internasional.
Melalui Mahkamah Internasional.
Perdamaian Palestina Israel bisa terwujud.
Tapi kembali saya harus mengungkapkan.
Mbak Eva, bahwa Mahkamah Internasional juga saya pesimis.
Bisa melakukan solusi atas konflik Palestina Israel ini.
Baik, artinya Anda pesimis resolusi dari Majelis Umum PBB ini.
Bisa memberikan tekanan politis terhadap Amerika Serikat.
Iya, jadi mereka memang di atas suara hak voting mereka.
128 negara itu tidak.
Terhadap kebijakan Trump.
Tapi pada kenyataannya kita khawatir ya.
Karena yang sudah-sudah West Bank juga awalnya menjadi wilayah internasional.
Tapi pada kenyataannya sekarang banyak warga negara Israel.
Dan pejabat Israel yang sudah menduduki dan membuat rumah di sana, Mbak Eva.
Kemudian kita juga berharap East Jerusalem satu-satunya wilayah.
Apa namanya, yang belum dipastikan oleh internasional.
Oleh PBB juga ternyata sudah diumumkan kembali.
Dan pengumuman ini.
Bukan saat ini, bukan hanya saat ini.
Israel tahun 80 pernah mengumumkan bahwa seluruh wilayah Jerusalem.
Baik dari barat sampai ke timur itu sudah menjadi wilayah mereka.
Begitu ya. Kemudian sempat mereda dan sekarang muncul kembali.
Tapi tidak langsung melalui Israel.
Tapi langsung diumumkan oleh Presiden Amerika Serikat.
Jadi berbagai lembaga internasional baik PBB ataupun Mahkamah Internasional.
Dari segi sejarah itu tidak ada kontribusinya.
Untuk bisa memberikan solusi atas perdamaian Palestina Israel.
Saya tidak tahu lagi harus bagaimana caranya.
Karena saya khawatir jujur bahwa wacana two state ini hanya akal-akalan mereka.
Jadi mereka ingin mengubur Palestina, kemudian warga negara Palestina menjadi warga negara Israel.
Dan mereka membangun kawasan itu sebagai negara Israel begitu.
Baik, artinya kalau memang resolusi Majelis Umum PBB ini tidak memiliki taji untuk memberikan tekanan terhadap Amerika Serikat.
apa lagi harapan yang bisa atau apa langkah seperti apa yang bisa memberikan tekanan terhadap amerika serikat
Apa yang bisa memberikan tekanan terhadap Amerika untuk tidak meletakkan kedutaannya di Yerusalem?
Saya pikir Amerika Serikat punya banyak hubungan diplomatik dengan negara negara Muslim ya.
Termasuk dengan Saudi Arabia juga, kalau berniat Saudi Arabia memang menghalau segala foreign policy yang tidak populer dari Trump.
Itu bisa dilakukan.
Artinya kita mengetahui bahwa Saudi Arabia dan Amerika Serikat itu punya hubungan yang sangat baik.
Nah, di situ mungkin bisa ditekan bahwa.
Ada semacam ancaman Saudi Arabia akan mengeluarkan seluruh investasinya di Amerika Serikat.
Dan itu tidak sedikit, Mbak Eva.
Kemudian beberapa negara Timur Tengah yang kaya dan banyak menjalin hubungan baik, diplomatik yang baik dengan Amerika Serikat juga bisa melakukan ini.
Turki juga termasuk aliansi dari Amerika Serikat.
Indonesia juga salah satunya. Karena kita cukup seksi sebetulnya, seksi tanda kutip.
Jadi Indonesia ini merupakan negara yang sangat besar dan sumber daya alamnya besar.
Dan saya pikir Amerika juga sangat melihat Indonesia di kawasan Asia ini.
Jadi kita punya bargaining position dan bisa bicara dengan pihak Amerika Serikat.
Karena kita punya hubungan diplomatik dengan Amerika Serikat.
Saya berharap dengan cara ini, karena PBB dari sejak dulu tidak mampu untuk menyelesaikan konflik ini.
Mahkamah Internasional juga demikian.
Jadi saya berpikir semua negara yang care terhadap konflik Palestina Israel ini bisa melakukan komunikasi dengan pihak Amerika Serikat untuk meng-cancel.
Atau melakukan pembatalan atas keputusannya tersebut, Mbak Eva.
Baik, Latia Mariatul, pakar hubungan internasional Universitas Binus.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.